Kasus kematian akibat tersengat listrik masih kerap terjadi.
Desember 2022 lalu, seorang pria parubaya meninggal dunia.
Tersengat arus listrik saat hendak berjualan di kawasan Kebayoran Lama, Jakarta.
Korban tak sengaja memegang pagar yang ternyata teraliri listrik tegangan tinggi.
Proses evakuasi pun berlangsung dramatis.
Lantaran tubuh korban terpental ke aliran air yang merendam permukiman warga.
General Manager PLN Unit Induk Distribusi Jakarta Raya Dodi B. Pangaribuan mengatakan,
Dalam kasus kematian akibat sengatan arus listrik,
PLN akan melakukan investigasi berdasarkan laporan yang diterima.
Apabila ditemukan unsur kesalahan dari PLN,
Maka penyelesaian akan dilakukan melalui proses hukum yang berlaku.
Secara aturan kita tidak ada untuk memberikan kompensasi.
Tapi di banyak kasus karena alasan kemanusiaan, alasan kita bersimpati tentu.
PLN juga tidak tinggal diam.
Mulai dari misalnya melakukan pertolongan pertama.
Kemudian kalau ada hal-hal lain yang diperlukan juga kita siap membantu.
Masuk dengan keluarga korban.
Untuk menghindari sengatan listrik saat banjir,
Ada sejumlah kiat yang bisa Anda lakukan.
Apabila Anda di dalam rumah,
Hal pertama yang harus dilakukan adalah mematikan MCB.
Yang berfungsi sebagai pemutus aliran listrik.
Sehingga rumah akan aman dari kemungkinan terjadinya korslet arus pendek.
Yang kedua, jangan lupa mencabut berbagai instalasi peralatan listrik di rumah Anda.
Warga yang sedang mengalami banjir juga diimbau untuk menggunakan alat pelindung diri.
Pasalnya, dalam banyak kasus,
Kebanyakan korban tidak menyadari ada aliran listrik yang bocor.
Baik itu dari tiang listrik di sekitar. Semuanya itu belum diatur
Maupun dari sumber-sumber listrik di dalam rumah.
Kejadian pernah terjadi beberapa waktu yang lalu.
Banyak warga yang tidak menyadari bahwa mungkin ada kabel listrik yang putus.
Kemudian kabel listrik itu ada di daerah genangan.
Yang tentunya ini memberikan hantaran listrik kepada areal yang ada di sekitarnya.
Jadi kalau seandainya kita menggunakan.
Sepatu karet misalnya ataupun sendal karet.
Setidak-tidaknya bisa melindungi diri kita.
Bagi Anda yang menemukan keanehan-keanehan pada sumber listrik seperti kabel yang menjuntai.
Dan juga kerusakan-kerusakan lain.
Dapat melapor ke hotline yang disediakan PLN di 123. Giokinski, Muhammad Wahyudi,